Itu Mas mau minta uang buat beli beras.
Lo kenapa sih?
Kenapa lu nggak kayak bini-bini lain di kampung ini?
Hah? Nyopet kek?
Nyuri uang kek.
Lo pura-pura jadi pembantu terus nyuri perhiasan majikan kek?
Saya kenapa, Pak Kiai?
Terus anak saya di mana, Pak Kiai?
Anak Bapak ada di kamar.
Tenang, Mas Dani.
Ada orang yang
Tidak senang kepada Mas Danu.
Dan ingin mencelakai Mas.
Apa Mas Dan punya musuh pada seseorang?
Iya, Pak Kiai.
Ini pasti kerjaan salah satu warga di Kampung Golai.
Saya memang ada masalah utang piutang.
Tapi dia selalu menghindar.
Iya, Pak Kiai.
Untuk mencegah datangnya.
Kejahatan-kejahatan dari orang lain terhadap kita.
Mas Danu harus tetap mendekatkan diri kepada Allah.
Jangan meninggalkan sholat yang lima waktu.
Bahkan Mas Danu harus rajin-rajin sholat malam.
Bahkan kalau siang bisa.
Dengan sholat duha.
Insya Allah dengan sholat-sholat itu.
Hati kita akan menjadi tenang.
Dan Allah akan melindungi kita.
Dari orang-orang yang zalim, Mas Dani.
Terima kasih, Pak Kiai.
Pak Kiai sudah menolong saya.
Rumah ini udah gue intai.
dari yang sudah jepul
Lalu. Jadi gue tahu persis kalau.
Luar dalam.
Kita mau ngapain? Kita mau ngapain?
Cepet, ngerti nggak lo? Barang-barang berharga.
Jadi gue gak mau lo nyuri barang-barang yang gak perlu kayak.
Tasbih atau apa segala macam.
Mau ngapain masih diem di situ?
Bantuin gua cari barang-barang berharga, buruan.
Angkat tangan, jangan bergerak.
Ikut lewat mana?
eh kejap yuk
sini ke sana
iya saya kesini

itu ga usah sakit

eh dibagaimana konkret
Ini siapa nih? Hah? Ini siapa?
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Dedi lagi training. Anak baru di Golai lagi gue training.
Lo kalau mau training yang benar.
Ya walaupun masih di bawah gue sih kemampuannya.
Cuma satu hal doang yang dia lebih jago.
Maaf Najwa, abang baru cas handphonenya.
Abang lupa kemarin abang itu keburu beraksi.
Beraksi itu maksud abang.
Abang kemarin diajak ngerampok.
Alhamdulillah itu gagal.
Jadi semuanya itu ya nggak jadi.
Terus Bang Alif lagi ngapain di sana?
Ya sekarang Bang Alif lagi bakar ikan diem-diem.
Kemarin dapat ikan ini lumayan gede.
kemaren dapet ikan ini lumayan gede
loh kok bang alif dapet ikan
Barang haram semua.
Mau ikan, mau apa, semuanya barang haram.
Masa abang harus makan hasil mereka?
Emangnya Bang Alif suka ya tinggal di Kampung Golai?
Ya kalau Bang Alif mah suka-suka enggak ya.
Ya abang terima.
Duh, abang nanti ketahuan orang lagi.
Penjahatnya ada perampok.
Ada pencopet, anak-anak pencopet.
Semuanya ada di sini.
Beneran, kamu mau tahu yang mana?
Pasti lebih ada yang menarik kan, Bang?
Banyak, pelajarannya juga banyak.
Cewek maksud Najwa, Bang.
Maaf.
Berarti cewek itu luar biasa.
Lupain aja, Bang.
Najwa udah makan?
Abang di sini belum sempet.

Mata aja dulu biar nggak jelalatan.
Yaudah ya bang, Najwa ngaji dulu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kok ngomongin nggak ya?
Enak ya?
Itu Mas mau minta uang.
Buat beli beras.
Lo kenapa sih?
Nggak kayak bini-bini lain di kampung ini, hah?
Nyopet kek, nyuri uang kek.
Pura-pura jadi pembantu terus nyuri perhiasan majikan kek?
Dari dulu jawaban lu selalu gitu.
Kalau lu ikut gua, lu harus ikut kebiasaan di kampung gua lain.

Mau cari beras, ambil sana.
Kalau perlu lu colong tuh beras dari warung.
Robi, bayar dong utang lo. Robi, hei, Robi. Sirik aja nih orang.
sial aja dia orang
Juga.
Kalau jalan lihat-lihat dong.
Orang baru di sini.
Iya, orang baru.
Makanya kalau jalan pakai mata.
Diem aja lu. Ah.
Salah saya juga kok, nggak apa-apa.
Gak gitu, Mas. Masalahnya suami saya tuh udah kasar banget sama Mas.
Abis ya dia lagi kesel banget sih.
Dia lagi kesel.
Jadi dia itu guna-gunain orang.
Tapi orang itu nggak mati juga.
Sampai jumpa.